Instagram pribadinya pada Selasa 20 Oktober, aktor Anjasmara mengungkapkan menjadi korban begal saat bersepeda di kawasan Sudirman, Jakarta Selatan. Pada saat kejadian, Anjasmara sempat melakukan perlawanan hingga terjatuh dan mengalami cedera di bagian pundak kirinya. Aksi kejahatan begal sepeda bukanlah kali pertama ini terjadi. Sebelumnya telah dilaporkan beberapa aksi kejahatan yang menyasar para pesepeda. Tidak hanya pada malam hari, pelaku juga melakukan aksi pada siang hari. Maraknya aksi pembegalan pesepeda pun ditindak.
Ditindaklanjuti oleh polisi. Wakapolres Jakarta Selatan AKBP Antonius Agus mengatakan akan membentuk satgas untuk menangani fenomena begal sepeda. Nantinya akan ada tim pencegahan yang melakukan patroli di titik-titik rawan, serta ada tim ungkap yang akan melakukan penyidikan dan pengungkapan terhadap begal sepeda. Lalu seperti apa tips aman bersepeda untuk menghindari kejahatan? Karena ini ya sedikit banyak akan menghambat laju.
Orang menjadi was-was karena.
Keselamatannya dari aspek kejahatan ini.
Meningkatkan akhir-akhir ini. Ya, tentu.
Menyediakan sekali kalau buat kami.
Teman-teman itu, maka saran saya ya, ayo.
Kita pilih rute yang relatif kita nilai.
Aman. Kemudian waktu juga demikian.
Hindari waktu-waktu yang rawan, misalnya.
Malam hari, misalnya dini hari, misalnya.
Subuh, lepas subuh, jangan menunjukkan.
Bahwa kita membawa sesuatu benda yang
Berharga, kalaupun kita membawa maka ya.
Pintar-pintar bagaimana kita menyembunyikan.
Langkah paling penting adalah meningkatkan.
Kewaspadaan selama bersepeda. Fokus pada
Jalur dan perhatikan sekeliling Anda agar.
Tahu keadaan. Jangan lupa untuk mencari
Rute yang aman bukan merupakan rute yang
Rawan atau sepi pada pagi maupun malam hari.
Jika harus berbarengan dengan rekan kerja,
Pastikan agar Anda tetap menjaga jarak.
Selama bersepeda. Dan terakhir, jika
Menemukan hal yang mencurigakan di sekitar.
Anda segera mencari pos pengamanan terdekat.
Atau meminta pertolongan. Tim Liputan CNN Indonesia.